Keluarga korban jatuhnya pesawat Lion Air PKLQP menuntut kepastian ganti rugi dari manajemen Lion Air.
Ganti rugi belum juga dipenuhi karena Lion Air mensyaratkan penandatanganan dokumen release and juga discharge.
Sebanyak 11 keluarga korban jatuhnya Lion Air JT610 melakukan gugatan hukum terhadap Lion Air.
Karena hak mereka mendapatkan ganti rugi sebesar 1,25 miliar rupiah per korban.
Atas kecelakaan pesawat Oktober silam belum juga dibayarkan.
Keluarga korban belum menerima ganti rugi karena Lion Air mensyaratkan penandatanganan release and discharge.
Sebelum pencairan ganti rugi.
Dokumen ini mewajibkan keluarga dan ahli waris melepaskan hak menuntut Lion Air.
Boeing, dan 200 pihak lainnya yang terkait dengan pesawat Boeing 7.
Selain kepada Lion Air, para advokat yang mewakili para keluarga korban juga menggugat Boeing.
Dan diajukan di Cook County, negara bagian Illinois, Amerika Serikat.
Lokasi kantor pusat produsen pesawat terbang tersebut.
Macam-macam maksudnya.
Keterlaluan gitu. Kita menyerahkan sepenuhnya hak kepada mereka itu, dan itu syarat itu mutlak harus tanda tangan.
padahal di permen hukum no tujuh puluh tujuh tahun dua ribu sebelas pasal dua puluh tiga
Atas ganti rugi 1,25 miliar rupiah tidak menutup kesempatan bagi ahli waris untuk menuntut ke pengadilan.
Menurut kuasa hukum 11 keluarga korban,
Kementerian Perhubungan telah menyatakan munculnya dokumen release and discharge ini tidak relevan.
Namun sayangnya sikap tegas dan peran aktif pemerintah menyelesaikan masalah ini tidak terlihat.
Jangan cukup sampai di statement, tapi ada partisipasi aktif.
Nah, teman-teman korban ini sudah roadshow ke mana-mana.
Sudah menemui pejabat ini, sudah menemui pejabat itu gitu.
Tapi kenapa jadi sampai sekarang tidak ada kejelasan?
Jadi ini yang kita harapkan agar pemerintah segera campur tangan untuk hal ini.
Jadi selama ini pemerintah nggak ada campur tangan ya?
Kami nggak tahu sejauh mana.
Karena sudah sekian lama tidak ada hasilnya gitu.
Gugatan keluarga ini diperkuat karena adanya momentum permintaan maaf dari CEO Boeing Dennis Muilenburg.
Serta pengakuan kesalahan.
Pada sistem pesawatnya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.